Kita ke informasi lain, tim Intel Kejaksaan Agung melakukan operasi tangkap tangan terhadap Lasi Dale.
Sekretaris Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Sulawesi Tenggara terkait alokasi khusus dana Sekolah Menengah Umum dan Sekolah Menengah Kejuruan se-Sulawesi Tenggara.
Dari tangan tersangka, petugas mengamankan uang ratusan juta rupiah yang tersimpan di dalam koper.
Dalam rekaman video amatir, petugas menemukan tumpukan uang sebesar 425 juta rupiah dalam pecahan 100 ribu rupiah dan 50 ribu rupiah yang disimpan dalam sebuah koper dan disembunyikan di atas lemari.
Uang itu diduga adalah dana alokasi khusus untuk SMA dan SMK se-Sulawesi Tenggara.
Selain uang tunai, petugas juga mengamankan satu unit mobil CRV.
Selain Lasidale, petugas juga mengamankan dua orang lainnya, La Samaho dan Andi Asnawati Ahmad selaku pengelola dana bantuan operasional sekolah atau BOS dan pengelola dana alokasi khusus atau DAK.
Kapus Penkum Kejaksaan Agung Mukri mengatakan tersangka sudah ditahan di Rutan Kendari.
Terhadap kasus ini, yang bersangkutan telah dilakukan pemeriksaan.
selama satu hari kita telah melakukan pemeriksaan

Dan sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Dan saat ini yang bersangkutan sudah dilakukan penahanan di Rutan Kendari.
Dalam perkembangannya, penyidik telah melakukan pemeriksaan terhadap saksi-saksi.
Antara lain sampai saat ini sudah lebih kurang 16 kepala sekolah yang sudah dimintai keterangan.
Dan 6 orang dari pegawai Dinas Pendidikan Provinsi Sulawesi Tenggara.
Dari operasi tangkap tangan tersebut telah dilakukan penyitaan.
Antara lain di samping uang sebesar 425 juta, juga satu buah unit mobil CR-V dan dokumen-dokumen lain.